Ini olahraga bagi Anda yang gemar berolahraga.
Ada informasi menarik dari New York, Amerika Serikat.
Ini sebuah pusat kebugaran bernama Asphalt Green.
Membuka kelas baru berteknologi mutakhir.
Ya, kelas ini dapat membantu peserta.
Membakar 1.000 lebih kalori dalam 45 menit.
Kelas olahraga bernama AG6 ini.
Didukung teknologi bernama Prama.
Teknologi ini membuat lantai dan dinding sensitif.
Terhadap sentuhan serta lampu LED dan sound system.
Yang saling terintegrasi.
Peserta kelas bisa menjadikan lantai dan dinding tersebut sebagai target.
Mereka harus bergerak cepat mengikuti lampu yang menyala.
Ya, pihak pusat kebugaran mengklaim
Peserta dapat membakar 1.000 lebih kalori dalam 45 menit.
Untuk mengikuti kelas ini, pengguna dikenakan biaya sebesar
Dolar Amerika atau setara Rp460.000 untuk satu sesi.